Ada persoalan kalau kemarahan kita itu spontan, lalu nggak terkelola kan. Makanya saya bilang kan harusnya ini terkelola gitu loh. Yang dipersoalkan apa gitu. Kalau saya mendengar teman-teman mahasiswa itu bicara, ini lebih banyak nggak terlalu mengikuti isunya itu apa sih sebetulnya. Siswa dan ini sudah malam, ya ini adalah kerusuhan. Kerusuhan harus diatasi secara disiplin, secara serius.
Presiden Joko Widodo juga mengatakan akan meminta Kapolri.
Agar polisi menghadapi aksi demonstrasi dengan cara yang tidak represif.
Namun jika sudah anarkistis, Presiden menyatakan tindakan tegas diperlukan.
Kami mendapatkan masukan mengenai itu.
Nanti akan saya telepon langsung kepada Kapolri.
Agar dalam menangani setiap demonstrasi.
Itu dilakukan dengan cara-cara yang tidak represif.
Tapi kalau sudah anarkis.
Seperti tadi malam.
Ya memang harus tindakan tegas.
Ya, sejumlah problematika tersisa usai demonstrasi yang dilakukan oleh mahasiswa.
Salah satu yang paling disorot publik adalah
Soal jatuhnya korban hingga tudingan polisi yang melakukan aksi kekerasan.
Apa yang perlu dievaluasi dari demonstrasi yang terjadi beberapa hari terakhir?
Dan bagaimana kemudian.
Apakah kemudian ini bisa membawa kerana hukum?
Atau kemudian ini akan berlalu begitu saja.
Kita akan coba membahasnya malam hari ini.
Bersama dengan Nelson Nicodemus Simamura.
Kepala Advokasi dari LBH Jakarta.
Bung Nelson, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini, Bang Nelson.
Kita tadi sudah lihat ya, Presiden mengatakan bahwa.
Akan meminta kepada Kapolri untuk tidak bertindak represif begitu.
Saya ingin tahu dulu sebelum kita bicara mengenai korban dan juga pengawalan yang dilakukan.

Ee.
secara umum dulu deh secara umum ya
Aksi yang kemarin begitu.
Bagaimana LBH Jakarta menyikapi atau melihat
Pola yang dilakukan oleh pihak kepolisian dalam mengatasi aksi demonstrasi.
Karena kan kemudian banyak korban yang berjatuhan ya.
Oke, AB Jakarta tidak sendiri.
Kita dengan gabungan lembaga-lembaga lain.
Kontras dan kawan-kawan.
Jadi.
Yang kita lihat.
Pada aksi ini adalah tindakan kepolisian ini sangat-sangat represif gitu ya.
Kita bisa lihat sendiri di video yang beredar.
Ramai di media sosial.
Ada satu orang yang kemudian saya lihat dikeroyok oleh.
Mungkin 10 ya.
Orang yang memakai tanda polisi di belakangnya.
Dan kemudian sudah dihentikan supaya berhenti gitu ya.
Tapi kemudian tetap dilanjutkan gitu.
Kita juga belum tahu itu siapa orangnya.
Dan kemudian ada juga mahasiswa-mahasiswa.
Itu yang kemudian ditangkap di restoran cepat saji gitu ya.
Tanpa ada alasan yang jelas.
Mereka memang memakai pasta gigi di muka gitu ya.
Sehingga mungkin diidentifikasi ini adalah massa begitu ya?
Yang melakukan demonstrasi.
Ya betul, tapi itu ada 70.000 di situ depan istana.
Di depan gedung DPR MPR.
Apakah semua orang yang memakai odol harus kemudian ditangkap?
Dan apakah memang perlu untuk melakukan tindakan tindakan itu?
Misalnya kemudian orang yang sudah tidak berdaya.
Seperti yang beredar di video itu.
Untuk apa lagi dia dipukuli, dikeroyok sampai sebegitu ngenesnya gitu ya.
Kemudian orang yang kemudian lagi makan di McDonald's gitu ya.
Buat apa lagi dia kemudian ditangkap?
Itu laporan laporan yang masuk ke LBH Jakarta ya?
Iya, itu yang masuk ke kita dan kemudian dikirimi video-video gitu ya.
Dan kemudian ada banyak juga orang yang mengaku keluarganya hilang.
Belum pulang, sudah beberapa hari.
Ada yang kemudian mengaku hanya mengambil motor tapi kemudian digebukin.
Ada banyak sebetulnya kejadian-kejadian yang.
Kalau menurut kita dari advokat atau pengacara.
Itu nggak diperlukan tindakan-tindakan seperti itu.
Tindakan-tindakan kekerasan itu nggak diperlukan sama sekali dalam proses penegakan hukum.
Oke, sehingga menyimpulkan bahwa pihak kepolisian berlaku represif terhadap massa.
Tapi begini Bang Nelson, sebelum kita nanti juga bicara soal.

jadi kita harus mengingatkan
kita harus mengingatkan
Sebetulnya kan korban juga datang dari dua belah pihak ya.
Pihak kepolisian juga ada korban tentunya, korban luka dan lain sebagainya.
Dan kita juga tahu bahwa aksi kemarin itu kan berujung pada kerusuhan.
Sampai dengan tengah malam hari.
Apakah kemudian bisa dipastikan bahwa semua yang ada di situ
Atau orang orang yang mungkin diduga mengalami tindak kekerasan begitu.
Adalah bagian dari mahasiswa.
Saya di lokasi pada waktu itu. Kita waktu itu melakukan pemantauan.
Seperti apa pemantauan itu?
Pemantauan kita di lokasi.
Jika ada potensi benturan antara massa dengan kepolisian.
Kita mundur, jadi kita nggak menyatu dengan massa.
Kita hanya memantau, mengamati gitu ya.
Dan kemudian yang kita lihat adalah.
Sebagian besar mahasiswa itu udah bubar begitu.
Dibubarkan paksa oleh kepolisian gitu.
Dan kemudian nggak ada ancaman yang begitu besar sih dari mahasiswa. Tapi.
Kemudian kita melihat bahwa ada masa yang.
Mahasiswa kan mudah dikenali gitu ya.
Pakai almamater, ke mana-mana selalu pakai almamater.
Nah, ini ada banyak kemudian.
Saya lihat pintu tol depan DPR MPR itu.
Nah, itu orang-orang yang tidak memakai alma mater.
Anda lihat sendiri itu ya?
Kita lihat, tapi nggak kita dokumentasikan gitu.
Kita lihat bahwa kacanya dipecahin gitu ya, bunyi-bunyi.
Terus kemudian saya lihat orang.
Kan agak gelap di situ ya.
Karena kan lampu jalan waktu itu dimatikan.
Nah, terlihat bahwa.
Ya orang-orang yang di situ nggak ada satupun yang memakai jaket almamater.
Jadi kalau misalnya dibilang mahasiswa yang merusak.
Artinya betul dong bahwa kalau dikatakan ada kelompok-kelompok.
Yang memanfaatkan situasi di malam hari itu.
Artinya Anda juga melihat itu?
Jadi nggak bisa bilang begitu.
Ya mungkin dia kesal dengan situasi yang ada.
Mungkin memang dia iseng, banyak orang iseng juga.
Yang kemudian ya ada apa sesuatu dirusak, banyak juga orang seperti itu kan.
Itu bukan dari mahasiswa yang melakukan pengerusakan itu.
Oke, karena juga mungkin mudah dikenali ya.
Secara pakaian begitu, alma mater yang digunakan oleh mahasiswa yang.
Yang mungkin melakukan aksi unjuk rasa.
Tapi dari LBH Jakarta sendiri.
Ini sudah berapa laporan yang masuk sebetulnya?
Sampai dengan malam hari ini deh.
Laporan yang masuk kemarin itu tanggal 25 itu ada 50. Ya.
Sekarang ini sekitar 100.
Datanya masih terus nambah, nambah, nambah.
Karena ada lagi penangkapan tanggal 24 kan penangkapan pertama.
Sampai dini hari.
Malam setelah aksi unjuk rasa yang kedua itu masih ada lagi.
Oke, datanya masih terus fluktuatif artinya begitu ya?
Nanti kita akan bahas deh soal kemudian yang masuk ini laporan soal apa.
Dan apa namanya dalam mendampingi.
Katakanlah korban mahasiswa seperti ini ya sebagai korban.
Apa yang kemudian bisa dilakukan?
Mungkin karena merasa sebagai korban.
apa yang kemudian bisa dilakukan terhadap mahasiswa ini
Juga bentuk pengawalan seperti apa oleh LBH Jakarta?
Kita bahas nanti, kami akan segera kembali usai jeda.
Ternyata bapak-bapak sekalian masih belum mendengar. Masih belum mendengar. Sangat disayangkan, kami tidak percaya. Hari ini kami nyatakan mosi tidak percaya kepada Dewan Pengkhianat Rakyat. Terima kasih. Ya, kami lanjutkan dialognya soal dugaan kekerasan dalam aksi massa.
Tapi sebelum saya akan berlanjut ke LBH Jakarta.
Kita lihat dulu apa kemudian tanggapan ataupun komentar.
Dari sejumlah tokoh yang tadi bertemu dengan Presiden Jokowi.
Yang juga menyampaikan soal aksi massa ataupun mahasiswa.
Ini disampaikan oleh atau diwakili oleh mantan Ketua MK Mahfud MD.
Kita lihat pernyataan berikut ini.
Tadi Bapak Presiden di depan kami mengatakan.
Sangat menghargai aspirasi yang disampaikan oleh mahasiswa di seluruh Indonesia.
Dalam bentuk unjuk rasa selama 2 hari atau 3 hari berturut-turut.
Karena itu adalah hak yang dijamin oleh konstitusi.
Kami juga menghargai mahasiswa karena kami dulu juga ikut demo-demo seperti itu.
Jadi kita anggap itu bahwa ada penumpang dan sebagainya.
Itu tidak menjadi arus utama.
Bahwa ada orang nyelundup ikut masuk gitu.
Nyelusup itu tidak bisa dihindari.
Tapi itu tidak ada pengaruhnya pada aspirasi utamanya.
Ya, saya lanjutkan dialognya bersama dengan Bung Nelson dari Kepala Advokasi LBH Jakarta.
Menarik tadi Anda sampaikan juga karena Anda ada di lokasi.
Soal beberapa mahasiswa yang kemudian diamankan ya ketika sedang makan di sekitaran Senayan dan lain sebagainya.
Sehingga Anda menyimpulkan polisi melakukan aksi yang represif begitu.
Nah, laporan yang masuk ke dalam LBH Jakarta.
Bentuk kekerasan seperti apa yang diterima oleh adik adik mahasiswa?
Atau siapa pun kemudian yang berdemonstrasi di hari itu?
Bentuknya berbagai macam ya.
Ada kemudian pada saat proses penangkapan.
Penangkapan yang sebetulnya tidak jelas dasar penangkapannya apa.
Seperti yang di restoran seperti tadi.
Apa yang kemudian menjadi bukti mereka melakukan tindak pidana?
Mereka lagi makan dan kemudian didatangin suruh keluar gitu ya, ditarik, ditangkap.
Apa yang kemudian menjadi dasar mereka ini ditangkap?
Kan tidak dijelaskan.
Jadi ada tren, semacam tren bahwa ya sudah semua orang yang memakai pasta gigi semua ditangkap.
Dirampas kemerdekaannya ya oleh kepolisian.
Kemudian soal itu nanti terbukti bersalah atau tidak, itu soal nanti.
Dalam penegakan hukum ya pelepasan kemerdekaan bukan sesuatu yang murah.
Itu nggak bisa dinilai dengan materi gitu.
Itu kan hak asasi manusia.
Dan kemudian kalau misalnya hak asasi manusia kita.
Hak kemerdekaan kita untuk bergerak dirampas.
Meskipun hanya untuk beberapa lama.
Itu kan harus ada dasarnya.
Dan kita nggak melihat hal itu gitu dalam video-video yang beredar.
Misalnya pada saat ada yang kemudian mengambil sepeda motor gitu ya, dipukuli gitu ya.
Dan kemudian banyak teman-teman yang mengadu bahwa dalam proses penangkapan ada pemukulan.
Itu diceritakan oleh mahasiswa yang membuat aduan ke LBH Jakarta ya?
Tentunya kita nggak bisa ini dong, nggak bisa bertemu dengan orang-orang yang ditangkap gitu ya.
Jadi penjelasan itu dari teman-teman mereka. Apa.
Dari orang tua juga mengadu ke kita.
Bahwa anak saya dipukulin gitu ya.
Kalau misalnya mau dilihat bisa gitu.
Pengakuan-pengakuan itu gitu ya.
Tapi tentu bukan dari yang bersangkutan.
Karena yang bersangkutan ditangkap gitu loh.
Dan kalau kita sih melihat bahwa ada prosedur.
Penggunaan tindakan ya.
Tindakan kepolisian yang kemudian dilanggar gitu loh.
Dalam pengambilan tindakan kepolisian itu ada prinsip nesesitas ya.
Perlu atau tidaknya gitu ya.
Sebanding dengan ancaman gitu.
Apa yang kemudian jadi ancaman terhadap satu orang melawan 10 orang gitu?
Dan kenapa harus sampai sebegitu parahnya dia diperlakukan gitu.
Kita nggak melihat ada ancaman di orang itu.
Dia sudah tidak berdaya gitu loh.
Bahwa kemudian situasi malam itu chaos begitu ya.
Sehingga mungkin menjadi pembenaran untuk melakukan beberapa tindakan.
Demi ketertiban dan juga keamanan.
Kalau kita melihat.
Balik lagi prinsip tadi kan.
Kembali ke protapnya begitu ya?
Ada di
Peraturan Kapolri tahun 2008 kalau nggak salah.
Harus dipahami bahwa.
Rakyat ini mahasiswa.
Rakyat ini sekarang sedang bersuara, tapi tidak didengar.
Orang-orang yang mempunyai intelektualitas, mahasiswa yang kemudian turun.
Untuk kemudian menyuarakan suara rakyat.
Nah, ini jangan kemudian dianggap sebagai suatu.
Ancaman gitu ya.
Mereka hanya menyuarakan pendapat gitu ya, aspirasi bahwa.
Banyak undang-undang yang memang nggak layak untuk menjadi undang-undang.
Rancangan undang-undang yang nggak layak jadi undang-undang.
Kalaupun misalnya terjadi kericuhan gitu ya.
Dalam proses penyampaian pendapat di muka umum yang.
Tentunya itu diatur dalam undang undang.

Tetap harus menghargai mereka.
Menghargai apa yang disampaikan.
Hak mereka untuk kemudian tidak diperlakukan dengan cara tidak manusiawi.
Itu yang kemudian harus dicamkan baik baik.
Gitu. Nggak perlu melakukan tindakan yang berlebihan.
Kalau sudah ditangkap tidak berdaya sudah.
Tidak usah dipukul.
Ini kita terima banyak sekali orang-orang yang kemudian keluarganya.
Ini mengaku dipukul gitu.
Dari teman-temannya gitu.
Teman-temannya melihat dia dipukul.
Kan misalnya ada ditangkap.
kan teman temannya nggak
Teman-teman yang melihat pada saat setelah ditangkap.
Ada pelanggaran perkap maksud Anda?
Yang dilakukan dalam.
Penanganan demonstrasi kemarin.
Nah, ada perkap.
Intinya Perkap itu mengatur tentang tahapan tindakan kepolisian.
Hal-hal yang harus dilakukan.
Tindakan oleh kepolisian itu.
Dilihat berdasarkan potensinya.
Apakah dia membahayakan?
Personil kepolisian, anggota kepolisian gitu.
Dalam melaksanakan tugas.
Apa yang kemudian si orang yang mau ditangkap ini bawa?
Kalau misalnya dia bawa senjata tumpul atau senjata tajam.
Itu nggak perlu berpikir banyak gitu.
Bisa langsung kemudian.
Kalau misalnya mau dilumpuhkan.
Ada tata caranya gitu ya.
Bung Nelson, ada juga kemudian informasi yang.
Masuk ke kami bahwa ada.
Yang sampai dengan hari ini.
Sejumlah mahasiswa itu belum.
Mungkin hilang, apakah kemudian ditahan, apakah.
Belum pulang, apakah itu juga masuk ke dalam
Laporan-laporan yang masuk ke dalam LBH Jakarta?
Faktanya seperti apa sih sebetulnya, Bung Nelson?
Ada banyak keluarga yang kemudian.
Jadi kita terima itu pengaduan paling jauh dari.
Mahasiswa dari Malang.
Luar Jakarta itu banyak.
Ini dari Malang juga paling jauh.
Dan kemudian mereka menyatakan bahwa.
Sampai sekarang nggak ada informasi.
Keberadaan orang-orang yang hilang ini.
Kita bisa bilang hilang, kan nggak jelas keberadaannya.
Jumlahnya ada berapa yang masuk di laporan kepada Anda?
Yang terakhir deh misalnya yang kemudian Anda ingat.
Atau mungkin masuk dalam data LBH Jakarta?
Setidak-tidaknya yang sampai sekarang tidak diketahui itu.
Ada sekitar belasan ya.
Dan terus masuk angkanya.
Karena kemarin ada aksi unjuk rasa juga dari teman-teman.
Mahasiswa dan kemudian anak STM juga gitu loh.
Dan itu mereka mengeluhkan.
Nggak ada satupun yang menghubungi keluarga.
Ataupun ya nggak ada lost contact.
Dan kemudian apa sih?
Kita juga mau bertanya gitu loh.
Ada apa sebetulnya? Kenapa sampai sebegitunya?
Nggak bisa menghubungi keluarga.
Sudah dirampas kemerdekaannya.
Dirampas haknya untuk menghubungi orang-orang yang dia kasihi gitu.
Buat apa gitu tindakan itu?
Untuk kemudian menghambat itu.
Anda sudah cek mungkin kepolisian sudah ada komunikasi?
Untuk mengecek soal keberadaan anak.
Karena kan ada juga kemudian yang diamankan sebetulnya kan.
Ya, ini masalahnya.
Jadi kemarin itu kita sempat minta.
Siapa sih nama-nama yang ditangkap?
Minta datanya mungkin ya.
Supaya kalau misalnya.
Itu kan bentuk transparansi ya.
Dalam.
Penggunaan kekuatan kepolisian yang kemudian dibayar dari pajak rakyat.
Itu kan harus ada transparansi.
Jadi kalau ada yang datang ke kita, kita tuh.
Kita tidak perlu repot-repot lagi tanya.
Pak, yang ini ada nggak? Kalau udah.
Kalau misalnya ada 500 yang kemudian nanya anggota keluarga.
Kemudian, oh ini ada di sini.
Oh, ini ada nih si Agus.
Oh, ini ada si Andi gitu.
Kemudian nggak perlu prosesnya nggak perlu rumit gitu.
Tapi yang jadi faktanya adalah.
Kita nggak dikasih itu.
Sehingga tidak bisa kemudian menyamakan data antara laporan yang masuk dengan.
Mungkin dicek ke pihak kepolisian.
Di mana keberadaan orang-orang ini begitu ya? Kita cuma.
Kita cuma bisa tanya di kepolisian gitu ya.
Ini ada nggak?
Tapi hanya di.
Tapi kan jumlahnya itu pun terbatas.
Kalau di sana nggak ada.
Di tempat lain.
Jadi karena ada beberapa tempat.
Kemudian nggak semuanya bisa ngasih.
Bung Nelson, kita break dulu ya. Kita.
Usai jeda kita akan coba bahas soal kemudian bagaimana.
Advokasi terhadap teman teman yang kemudian mengalami tindak kekerasan ini.
Atau mungkin sampai dengan hari ini belum ditemukan.
Atau mungkin masih diamankan.
Seperti apa LBH Jakarta mengawal orang-orang ini begitu?
Karena kita tentu penting juga untuk mengetahui seperti apa nasib mereka ke depan.
Dan apa seruan Anda terhadap pihak kepolisian?
Karena tentu bukan tidak mungkin aksi aksi ini akan terjadi lagi.
Melihat eskalasi politik dan lain sebagainya.
Soal tuntutan mereka berkaitan dengan RKUHP dan juga Undang-Undang KPK.
Kami harus break.
Usai jeda berikut ini.
Baik, kita masuk ke segmen terakhir dari dialog.
Masih bersama dengan Bung Nelson.
Kita sudah bahas banyak ya.
Dari perspektif Anda dan juga LBH Jakarta.
Soal dugaan aksi kekerasan yang dilakukan oleh aparat.
Dalam menangani demonstrasi mahasiswa kemarin.
Per hari ini pun kita dengar bahwa ada korban mahasiswa yang meninggal dunia.
Karena dugaannya masih terkena peluru karet begitu.
Dan ini juga masih harus di cross check lagi.
Dan kami juga perlu informasikan bahwa.
Kami juga sudah berusaha untuk mengundang sejumlah pihak dari kepolisian.
Dan juga pemerintah, namun tidak ada yang bisa bergabung dalam diskusi malam hari ini.
Yang jelas begini, Bung Nelson.
Sudah kejadian, sudah ada korban, banyak jumlahnya.
Ada yang belum juga ditemukan, ada yang luka luka dan lain sebagainya.
Dalam kondisi seperti ini sebagai korban begitu ya.
Dan juga mungkin LBH Jakarta mengawal proses ini.
Bentuk advokasi apa yang kemudian bisa diberikan terhadap mereka ini?
Bentuk advokasinya kita tentu nggak bisa sendiri gitu loh.
Jadi kita bisa mengundang dari banyak lembaga negara yang memang tugasnya adalah.
Membuat lembaga-lembaga negara yang ada menjadi transparan ya, menjadi humanis gitu ya.
Tidak melakukan tindakan yang melanggar undang undang.
Itu ada banyak lembaga, misalnya dari Ombudsman, dari Komnas HAM.
Soal pelanggaran hak asasi manusia dari Komisi Kepolisian Nasional gitu.
Ada banyak lembaga.
Dan kemudian mengenai tindakan represif ini dalam.
Berapa? Dalam sekarang bulan.
Dalam setengah tahun terakhir itu dua kali kita melihat hal-hal seperti ini gitu.
Orang-orang yang tidak berdaya lagi kemudian.
Yang pertama itu reaksi apa?
Kita melihat pola pola yang sama gitu.
Pola penanganan yang sama ya?
Pola penanganan yang sama gitu loh.
Orang yang sudah tidak berdaya ya.
Ya kita bisa lihat videonya beredar di banyak tempat gitu.
Kita mau seperti ini.
Apakah kita memang mau kepolisian kita kayak gini gitu?
Jelas kok yang melakukan itu belakangnya tulisan polisi gitu.
Sepertinya sih memang cara caranya seperti itu.
Gitu. Dan.
Itu bukan cara kepolisian yang berada dikontrol di masyarakat demokratik.
Nggak seperti itu.
Kepolisian yang berada di kontrol masyarakat demokratik adalah kepolisian yang.
Setiap peluru yang dimuntahkan itu bisa dipertanggungjawabkan.
Ada formulirnya gitu.
Dan kita lihat apakah itu jalan.
Proses pelaporan apabila tindakan kepolisian.
Bahkan dia setiap mentung itu harus ada isi formulir loh.
Ada di peraturan Kepala Kepolisian Republik Indonesia tahun 2008 kalau nggak salah.
Dia harus bikin laporan.
Apakah proses itu jalan?
Itu makanya setiap lembaga negara yang dibiayai oleh pajak rakyat itu harus transparan dan akuntabel.
Mungkin tidak sih Bung Nelson bahwa kalau sudah ada korban, laporan, atau mungkin saksi dan sebagainya,
Bicara mengenai pertanggungjawaban ya.
Mungkin tidak sini kemudian dibawa ke ranah hukum misalnya.
Karena kalau kita lihat aksi yang
Tanggal 21 dan 22 Mei kan ada juga ya beberapa polisi yang kemudian akhirnya dihukum begitu di internal kepolisian sendiri.
Tapi kan yang kita lihat sendiri bahwa itu hanya bisa terjadi apabila kemudian sudah banyak yang melihat dan kemudian sudah menuai protes dari mana mana.
Tapi kalau misalnya itu hal-hal yang tidak diketahui oleh publik, kita nggak bisa jamin bahwa itu akan dilakukan tindak lanjut.
Dan kemudian ada
Satu hal yang perlu diluruskan sebetulnya. Ya.
Dari banyak pendapat yang bilang bahwa hak asasi manusia dari polisi terlanggar gitu dalam hal apa namanya penanganan unjuk rasa.
Kalau misalnya dia terluka.
Dalam hukum hak asasi manusia internasional, aparat negara nggak merupakan salah satu pihak dalam korban, bisa dibilang korban dalam pelanggaran hak asasi manusia.
Beda dia dengan orang biasa.
Seperti saya, seperti Mas.
Kalau mereka itu kalau kita melawan pasalnya hukumannya jauh lebih berat.
Nah, kalau karena apa?
Karena mereka aparat negara.
Kalau kita itu kalau misalnya ada pelanggaran terhadap kita, itu bisa dikatakan pelanggaran hak asasi manusia.
Mereka dilatih untuk itu gitu.
Dilatih untuk menangani itu.
Gimana caranya kemudian menangani 70 ribu orang.
Menembakkan gas air mata, memuntahkan peluru karet.
Itu mereka dilatih untuk itu.
Jadi memang berbeda nih.
Dan kemudian nggak bisa disamakan pelanggaran HAM polisi gitu ya.
Karena memang secara hukum hak asasi manusia internasional dua subjek ini berbeda.
Satunya harus dilindungi dan kemudian satunya harus melindungi yang lain justru.
Dan ini yang kesimpang siuran ini harus kemudian diluruskan.
Jangan sampai kemudian masyarakat salah kaprah.
Ada hak asasi manusia untuk.
Kepolisian juga.
Iya gitu, nggak ada.
Silahkan ditanya ke ahli hak asasi manusia internasional.
Yang jelas tentu tadi kan Anda juga sebutkan ada beberapa mungkin yang masih ditahan ya.
Apa seruan Anda terhadap pihak kepolisian?
Apakah dibebaskan atau transparansi kepada publik atau bagaimana dalam proses ini?
Kita sih melihatnya tadi malam kita sempat tanya.
Tadi teman saya.
Bertanya, masuk, apa namanya, tanya.
Apa sih yang kalian lempar gitu ya?
Apa ancaman seperti apa yang dapat ditimbulkan dari botol plastik gitu loh?
Terhadap bapak bapak dari kepolisian.
Kemudian ya mereka pasti ditangkap juga secara acak gitu ya.
Karena mereka yang kabur, mana yang tertinggal di.
Dan perlu ada evaluasi terhadap tindakan ini.
Setiap lembaga negara harus kemudian mengevaluasi penanganan.
Karena ini dua kali, dua hal, dua peristiwa dalam setengah tahun terakhir, 6 bulan gitu.
Jadi kemudian apakah ini memang polanya seperti ini dan kemudian apakah memang kita harus menyaksikan hal ini setiap
Apa yang perlu dievaluasi?
Penanganan, tahapan penanganan.
Tahapan penanganan terhadap orang orang yang berhadapan dengan kepolisian.
Harus memang dikasih tahu betul bahwa prosesnya seperti ini.
Kalian boleh begini dalam hal begini.
Kalian boleh melakukan apa namanya melumpuhkan seseorang apabila dia misalnya membawa sesuatu yang mengancam.
Jiwa kita gitu. Apabila sudah ditangkap.
Tidak usah lagi dipukul.
Pengaduan yang kita terima, teman-teman yang melihat penangkapan setelah ditangkap dipukul.
Oke, oke. Jadi itu yang kemudian harus dievaluasi oleh kepolisian sebagai institusi begitu ya.
Iya, itu yang harus dievaluasi.
Kita peduli dengan kepolisian Republik Indonesia.
Kita pengen jadi, Pak Tito sering bilang polisi sipil gitu ya.
Polisi yang berada di kontrol masyarakat demokratik.
yang siap mencari kepentingan
Yang siap untuk dikritik.
Siap untuk melakukan perubahan, perbaikan diri gitu ya.
Yang bersih, transparan, akuntabel gitu.
Kita harus melakukan perubahan gitu ya.
Karena ini sudah dua kali dalam 6 bulan ini. Gitu.
Mudah mudahan seruan ini didengar oleh mungkin pihak kepolisian begitu ya.
Karena tentu kita tidak mau lagi ada demonstrasi yang berujung rusuh.
Kemudian bahkan ada korban-korban.
Bahkan sampai hari ini juga tadi ada korban meninggal dunia dari pihak mahasiswa.
Kita tunggu seperti apa.
Terima kasih banyak.
Bung Nelson sudah berbagi perspektif bersama dengan kami malam hari ini di Prime News.
Kita break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain.
Tetap bersama kami.